Polisi mengungkap peran Pegi Setiawan yang disebut otak pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon.
Kabid Humas Polda Jawa Barat Kombes Jules Abraham menyatakan Pegi berperan menganiaya, memperkosa Vina dan membunuh sejoli Vina dan Eki.
Menyuruh dan mengejar korban Rizky dan korban Vina dengan menggunakan sepeda motor Honda Beat warna orange.
Selanjutnya memukul korban Rizky dan korban Vina menggunakan balok kayu.
Kemudian membonceng korban Rizky dan korban Vina menuju TKP bersama dengan saksi.
Memukul korban Rizky menggunakan balok kayu, lalu memperkosa korban Vina dan membunuh korban Vina dengan cara dipukul menggunakan balok kayu.
Kemudian membawa korban Rizky dan korban Vina menuju flyover.
Polda Jawa Barat menegaskan tidak ada salah tangkap dalam penyidikan kasus pembunuhan dan pemerkosaan terhadap Vina di Cirebon yang terjadi pada 2000.
Polisi mengatakan keterangan saksi dan pelaku sudah teruji di pengadilan.
Polisi juga sudah menyita sejumlah dokumen terkait identitas hingga surat-surat motor yang diduga dipakai oleh Pegi saat melakukan pembunuhan. Kita yakinkan.
Bahwa ini adalah PS atau Pegi Setiawan. Kemudian yang terkait salah tangkap semua sudah diuji di pengadilan.
Jadi apa pun keterangan yang dulu sudah pernah disampaikan oleh para pelaku, ini sudah diuji oleh pengadilan.
Bahkan sampai ke tingkat kasasi.